Diduga akibat remblong, sebuah minibus rombongan wisata dari kota Gresik.
Masuk ke dalam jurang di Jalan Turunan Sendi, Desa Pacet, Mojokerto.
Beruntung tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Sementara itu, proses evakuasi berlangsung dramatis.
Beginilah suasana dramatis penyelamatan penumpang minibus.
Yang masuk jurang di jalan turunan Sendi, Desa Pacet, Mojokerto.
Di tengah jerit tangis penumpang, warga turun ke jurang untuk mengevakuasi belasan penumpang yang terjepit.
Di bawah badan minibus yang dalam posisi terbalik.
Dengan peralatan seadanya, satu persatu penumpang ditarik keluar dan diangkat dari jurang.
Belasan penumpang yang diangkat dan dibawa ke tepi jalan.
Beberapa mengalami luka patah tulang di kaki dan tangan.
Mereka kemudian langsung dievakuasi ke puskesmas terdekat.
Minibus yang mengalami kecelakaan ini adalah rombongan warga Gresik.
Yang dalam perjalanan usai berwisata ke Kota Batu.
Warga mengatakan sebelum masuk jurang, minibus ini terlihat berjalan dalam kondisi oleng.
Diduga minibus mengalami remblong, bahkan terlihat api yang keluar dari bagian rem.
Sopir yang berusaha menguasai kendaraan tidak mampu akibat curamnya turunan.
Minibus ini sempat menabrak dua kendaraan di depannya sebelum masuk dalam jurang 15 meter.
Dari atas. Dari arah Batu ya?
Langsung saya buntuti ke sini, akhirnya nyemplung jurang.
Lalu dievakuasi orang banyak sini, semua relawan ini.
Dari hasil identifikasi tidak ditemukan korban meninggal dunia dan hanya mengalami luka.
Sementara seluruh korban langsung mendapatkan perawatan di puskesmas.
Kalau penumpangnya masih dideteksi, terus kemudian untuk korbannya.
Satu yang perlu mendapatkan perawatan medis tapi tidak terlalu berat.
Kemudian yang satunya agak shock.
Atau trauma.
Akibat kecelakaan ini, jalur alternatif dari Batu menuju Pacet sempat tersendat.
Karena banyaknya warga yang berhenti untuk menonton.